Nah, kalau Jakarta ini pagi hari ini akan berawan, tapi juga akan cerah juga dari informasi berikutnya ini.
Di mana Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang sudah meresmikan gedung olahraga Rorotan yang bertaraf internasional.
Gor Rorotan Jakarta Utara ini diklaim memiliki fasilitas terbaik di Jakarta.
Anies meresmikan gedung olahraga Rorotan pada Senin sore.
Anies mengatakan Gor Rorotan merupakan gedung olahraga terbaik di DKI Jakarta.
Gor yang dibangun di atas lahan seluas 2, hektar ini memiliki banyak fasilitas kelas dunia di lapangan tenis, badminton, basket, jogging track, serta lapangan sepak bola dengan rumput sintetis.
Anies berharap selain bisa melahirkan atlet-atlet berprestasi, fasilitas ini juga bisa menjadi tempat multiguna indoor untuk bersosialisasi.
Menurut Anies, pengembangan gedung olahraga ini juga akan dilakukan di gedung lain.
Telah selesai dan.
Telah bisa digunakan.
Ini menjadi salah satu GOR yang fasilitasnya terbaik.
Dan kita ingin mengirimkan pesan kepada semua bahwa Pemprov DKI memperhatikan pembangunan di seluruh wilayah Jakarta.
Nah, kita ingin adanya fasilitas yang amat baik ini nantinya bisa menjadi tempat tumbuhnya bibit.
Bibit anak-anak yang berprestasi di bidang olahraga.